Seorang emak-emak terekam mengendarai sepeda motor melawan arus di ruas jalan raya di Malang,
Jawa Timur. Tidak hanya itu, emak-emak tersebut juga membawa serta anak dalam boncengannya dan tidak
Ahmad Yani, Kecamatan Blimbing, Kota Malang. Emak-emak ini mengendarai motor sambil menggendong.
Maksud kami menggendong anak tanpa mengenakan helm. Polisi sudah melakukan penyelidikan terkait.
Identitas pengendara, selain memeriksa CCTV, petugas juga sudah menanyai warga sekitar lokasi.